Ada cerita dari lereng Gunung Cermai, gunung tertinggi di Jawa Barat.
Ada Katolik, ada Protestan, ada Buddha, ada Muslim.
Kita akan selalu jaga dan kembangkan.
Masyarakat Cigugur atau masyarakat adat di sini menyebutnya ini adalah prosesi ngipi.
Prosesi ngibing ini dilakukan setelah prosesi pembuangan hama dilakukan.
Maknanya sebetulnya ini merupakan tarian sukacita.
Cerita tentang indahnya toleransi dan kebersamaan yang terbalut dalam upacara adat warisan Karuhun.
Jadi sama-sama kita bersih dan terang. Itu simbol dari Damar Sewu itu.
Inilah kisah masyarakat Cigugur yang berbeda pengakuan.
Namun satu pengertian.
Pujian-pujian kepada Tuhan ini dilantunkan dalam bahasa Sunda.
Tengah melakukan peribadatan misa.
Prosesi ibadat ini disebut Misya Syukur 22 Rayagung.
Peribadatan ini dilakukan pada malam pergantian tahun.
Dalam sistem penanggalan kalender Sunda.
Dengan mengenakan pakaian adat Sunda.
Umat larut dalam doa yang dipanjatkan kepada Sang Pencipta.
Francisca Jujun Junaningsih menjadi satu dari ratusan umat yang hadir.
Bersama suaminya Kanisius Akun,
Jujun duduk di salah satu sudut gereja, hikmat mengikuti misa.
Sebagai umat Katolik bersuku Sunda,
Misa ini begitu spesial baginya.
Digelar hanya satu kali dalam setahun.
Doa-doa terbaik Jujun panjatkan dalam misa yang berlangsung selama 90 menit ini.
Doa yang dipanjatkan kepada Tuhan itu adalah.
Memohon keberkahan, memohon keselamatan.
Memohon kerukunan antara umat beragama.
Di Cigugur kan majemuk ya.
Majemuk, jadi ada agama Katolik.
Ada Protestan, ada Buddha, ada Muslim, jadi semua bersatu.
Itu yang pertama, memohon kebersatuan.
Ya, mohon kerukunan.
Terus yang kedua, memohon supaya Desa Cigugur itu.
Tanah Cigugur itu tetap subur, makmur.
Dan mendapatkan hasil panen yang berkelimpahan.
Supaya umat Katolik yang ada di Cigugur itu.
Bisa mempersembahkan apa yang dimiliki.
Sementara itu, di tempat yang berbeda,
Persiapan Serentahun juga dilakukan warga Cigugur lainnya yakni Budi Subagio.
Diakui Budi sebagai seorang Muslim.
Memang tidak ada peribadatan keagamaan khusus yang dilakukan.
Meski demikian, sebagai nonoman Sunda,
Budi merasa harus terlibat dalam rangkaian adat ini.
Sudah tak terhitung berapa kali ia berpartisipasi.
Dalam hajat besar masyarakat Cigugur ini.
Yang bersatu guyub dalam toleransi.
Sebagai seorang muslim itu dalam hal ini.
Habluminallah, habluminanas.
Berbaik dengan Allah, dengan Tuhan, berbaik dengan sesama.
Sesama di sini yang mana?
Mereka juga manusia, jadi sesama.
Yang penting kita berbuat baik dengan rekan-rekan saudara-saudara saya.
Walaupun terjadi atau ada perbedaan.
Perbedaan di antara kami.
Dan itu bukan jadi batas untuk membuat Serentahun jadi tersekat-sekat.
Justru di sini adalah leburan dari semua perbedaan.
Yang ada di wilayah khususnya di Cigugur.
Menjadi membuktikan sebuah kesatuan yang sangat erat sekali.
Cigugur, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat.
Yang berada di kaki Gunung Cermai ini.
Lahir dari sejarah panjang.
Upacara adat Serentaun.
Menjadi hajat besar masyarakat agraris ini yang dikenal plural.
Wujud Serentahun bermuara pada rasa syukur kepada Tuhan.
Atas limpahan berkah yang sudah diberi.
Gelaran ini juga sebagai sarana untuk mewarisi tradisi leluhur.
Upacara adat Serentahun ini bukanlah upacara milik golongan tertentu.
Mereka melebur menjadi satu.
Mulai dari Muslim, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha,
Juga penghayat kepercayaan Sunda Wiwitan.
Perjuangan budaya itulah yang kemudian menjadikan masyarakat Cigugur itu.
Menjadi sebuah masyarakat yang mengembangkan tradisi-tradisi leluhur.
Nah, pelaksanaan-pelaksanaan tradisi leluhur inilah.
Yang kemudian dimaknai oleh masyarakat Cigugur.
Sebagai sebuah ruang di mana mereka bisa hidup bersama.
Tanpa membedakan latar belakang agama.
Tetapi satu dalam ikatan budaya masyarakat Sunda.
Nah, kebetulan versi ajaran kami memahami kesundaan itu.
Tidak sebatas pada Sunda etnis.
Tapi juga Sunda filosofis dan Sunda geografis.
Setiap tahunnya, epicentrum upacara adat Serentaun digelar di sini.
Tempat ini dinamakan Gedung Paseban Tripanca Tunggal.
Yang juga merupakan gedung cagar budaya nasional.
Gedung Paseban ini dibangun pada
Oleh Pangeran Sadewa Madrais Alibasa Kusumah Wijayaningrat.
Putra Pangeran Alibasa dari Kepangeranan Gebang.
Ada empat ruangan dalam gedung ini.
Dua di antaranya adalah ruang jinem dan dapur ageng.
Di dapur ageng ada sebuah tungku perapian.
Dengan hiasan empat naga dengan mahkota di atasnya.
Tempat ini menjadi tempat persembahyangan penghayat Sunda Wiwitan.
Pada 2023 ini, Pesta Rakyat Serentaun digelar selama 6 hari.
Puncaknya digelar pada 22 Rayagung, bulan terakhir atau bulan 12.
Dalam perhitungan tahun Sunda atau Saka Sunda.
Beberapa tokoh adat atau sesepuh masyarakat Cigugur mengatakan bahwa
Bulan Rayagung dipilih sebagai bulan keagungan bagi Tuhan?
Atas segala limpahan rezeki yang kemudian sudah diberikan kepada masyarakat Cigugur.
Sementara angka 22 dalam 22 Rayagung juga memiliki makna yang mendalam bagi masyarakat Cigugur.
Memiliki simbol menggambarkan sifat makhluk hidup.
Sementara angka 2 juga memiliki makna keseimbangan dalam menjalankan kehidupan bagi masyarakat Cigugur.
Jelang upacara adat di Taman Sari Paseban,
Sebuah lahan yang tepat berada di sebelah gedung Paseban Tripanca Tunggal.
Nampak lebih hidup dan semarak.
Terlihat banyak warga masyarakat bahu-membahu menyambut pesta rakyat itu.
Biasanya, masyarakat Cigugur membentuk kepanitiaan yang terdiri dari berbagai latar belakang agama yang berbeda.
Di tempat ini ada dua pekerjaan utama yang dilakukan, memasak dan melakukan dekorasi.
Para lelaki kebanyakan mempersiapkan sejumlah dekorasi menyambut Seren Taun.
Pembuatan dekorasi lebih banyak menggunakan alat-alat tradisional. Membuat hiasan janur ini misalnya.
Janur kuning yang merupakan daun kelapa membalut menutupi kayu-kayu dekorasi ini.
Ada juga warga yang membuat hiasan lain seperti gantung.
dengan tangan terampil mereka membuat hiasan yang berbeda
Dengan tangan terampilnya, salah satu warga dengan cepat membuat gantungan ini yang nantinya akan digantung di berbagai titik gedung Paseban Tripanca Tunggal.
Istilahnya saya ke sini itu atas hati nurani saya sendiri.
Membantu banyak hal. Iya. Apa aja tuh, Pak?
Ya istilahnya di sini apa yang harus dikerjakan ya beres-beres, dekorasi.
yang untuk keperluan keperluan serentakun
Yang untuk keperluan-keperluan seharian tahun.
yang untuk keperluan keperluan serentakun
saya ikut kerjakan
Sana.
Sementara para ibu-ibu kebanyakan menyiapkan bumbu dan memasak hidangan.
Suasana riang, canda, dan gelak tawa terlihat jelas dari raut wajah mereka yang dibalut dengan kesederhanaan.
Ada yang unik.
Masyarakat yang datang untuk menyiapkan upacara adat Serentaun ternyata juga datang dari berbagai daerah.
Dan sukarela membantu menyukseskan acara.
Ini juga dijadikan ajang silaturahmi.
Ibu, naon nu diantos di Serentaon ieu teh, karempel atanapi kumaha, Bu? Resep sareng teh saudara sareng rerencangan anu tebih tungkul, nu ti Bandungna, nu ti Tasikna, ti Garutna, ti Ciawina, itu ti seluruh, di tiap daerah. Satu tahun sekali ini ya? Ya, satu tahun sekali. Oke. Upacara yang banyak ini mah gitu, hari-hari nah, banyak saudara, ada yang dari, kan Serentaon mah ada yang dari Kalimantan, dari Sulawesi. Banyak Jadi bertemu lagi ya? Mau ikut menyaksen, ikut mengikuti upacara adat di sini. Oke. Kalau perempuan
Biasanya lebih banyak mempersiapkan apa sih, Bu, dalam perayaan Seren Taun ini? Makanan. Makanan. Untuk makanan kalau perempuan masak-masak. Ibu udah masak banyak dong? Ya, banyak. Apa aja, Bu, udah

Dekorasi berbagai hal, siang itu mulai bergerak menuju halaman Gedung Paseban Tripanca Tunggal. Mereka
Mencoba melepas lelah dengan menyaksikan.
Menyaksikan berbagai pertunjukan kesenian yang.
Ditampilkan jelang acara puncak Serentahun.
Kehidupan kita ini akan seperti sebuah pertunjukan orkestra yang akan indah gitu. 17 Rayagung 1956 Saka telah tiba. Malam ini adalah malam awal prosesi seren.
Tahun dilakukan. Malam yang dingin di kaki Gunung Ciremai ini tak menyurutkan semangat masyarakat Cigugur, tua, muda, anak-anak.
Hingga dewasa berkumpul memenuhi halaman.
Depan Gedung Paseban Tripanca Tunggal. Mereka akan mengikuti ritual bubuka Serentaun yang disebut dengan prosesi Damar Sewu. Damar diartikan
Sebagai obor, sementara sewu berarti 1000. Damar Sewu dianggap sebagai ritual sakral bagi masyarakat adat Cigugur. Pada prosesi Damar Sewu terdapat api utama yang dibalut dalam wadah menyerupai bunga teratai. Para lelaki yang menunggangi kuda akan mengambil
Api dengan obor panjangnya. Lalu, masing-masing kuda akan berjalan ke berbagai titik.
Untuk menyalakan damar yang sudah disiapkan di berbagai
Kawasan Cigugur. Pada prosesi ini juga dikumandangkan Tembang Rajah, sebuah nyanyian.
Yang mengagungkan Sang Pencipta alam semesta. Nu seja nyaangan nu katutupan ku mandepun. Nu seja nyaangan dunya Itu menggambarkan semua manusia yang ada di muka bumi ini harus seperti damar itu kan. Tapi jangan melihat apinya, tapi terangnya dari damar itu atau napi damar sewu itu terangnya. Nah, manusia yang
Ada di sini itu harus sama-sama terang, bersih jati diri sebagai manusia kan gitu. Jangan tertimpa oleh keburukan-keburukan yang dibuat oleh kita sendiri. Jadi sama-sama kita bersih dan terang. Gitu. Itu simbol dari Damar Sewu itu. Ketika fajar mulai menyingsing, masyarakat.
Bergerak ke arah barat dari Gedung Paseban Tri Panca Tunggal. Mereka akan menuju Situ Hyang.
Sebuah tempat yang dikeramatkan. Meski dikatakan situ, di tempat ini nyatanya tidak ada danau. Yang ada hanyalah perbukitan yang dikelilingi bebatuan. Pada 18 Rayagung ini,
Mereka akan melakukan ritual pesta budak angon atau
Pesta Dadung. Masyarakat Cigugur meyakini ritual ini dijalankan sebagai upaya menjaga keseimbangan alam. Pesta kita pun ujuk hatur salam sampurasun. Kidung Sunda bermuatan doa mulai terdengar sayup-sayup seiring akan dimulainya ritual ini. Tak lama kemudian, para budak angon atau para penggembala dengan menggunakan pangsi berwarna hitam tanpa beralas.
Kaki memasuki tempat ritual. Mereka kemudian membuat lingkaran lalu memegang.

Terima kasih masyarakat pada Budak Angon atau para penggembala yang dianggap memegang peran penting dalam bidang pertanian. Kameramen bade hayang ngibing sigana mah ieu. Wartawan CNN teh ieu. Hadirin. Dalam ritual ini juga dilakukan prosesi pembuangan hama ke Situ Hiang yang dipimpin oleh tokoh adat setempat.
Tradisi pembuangan hama ini menggambarkan kearifan lokal masyarakat Cigugur,
Khususnya dalam mengantarkan hama tanaman ke tempat semestinya. Bukan dengan cara
Membunuh hama tersebut. Yang kontributor untuk berbagai media juga hadir. Semoga apa yang Tokoh adat selanjutnya akan kembali ke tengah-tengah tempat ritual dilakukan. Tak lama kemudian, suara musik tradisional Sunda berdendang dengan
Irama yang lebih energik. Para tokoh adat dengan selendangnya.
Lalu menari mengikuti irama. Tidak ada aturan bahwa hanya tokoh adat saja yang
Bisa menari. Siapa pun warga yang hadir diperbolehkan untuk berdiri di atas.
Tempat ritual. Satu persatu masyarakat Cigugur yang majemuk ini juga ikut menari.
Bersama guyup menjadi satu. Di Kuningan ini, baik dari Sunda, Indramayu, dari Jawa Timur, dari Sulawesi, dari Sumatera, Kalimantan, ini menunjukinya. Masyarakat Cigugur atau masyarakat adat di sini menyebutnya ini.
Adalah prosesi ngibing. Prosesi ngibing ini dilakukan setelah prosesi pembuangan hama dilakukan. Maknanya

Disampaikan oleh masyarakat adat di Kecamatan Cigugur, Kabupaten Kuningan ini dalam rangkaian Serentahun. Ini saudara kita dari Banyuwangi yang nanti juga akan mempresentasikan manuskrip-manuskrip yang ada kita gelar di Gedung Marapat 5 dan juga nanti ada seminar. Milang wayah, milang jaman. Ganti wayah, ganti jaman. Surup sinurupna hawa-hawa roh hurip. Bagi masyarakat adat Cigugur, Serentaun tidak
Bisa dipisahkan dengan kisah Pua Aci Sang Hyang Sri atau Dewi Sri atau Dewi Pemberi Kesuburan. Kisah klasik Karuhun.
Masyarakat agraris Sunda ini digambarkan pula dalam sebuah tarian.
Sakral pada malam puncak upacara adat Serentaun. Tari Badaya Puah Aci Sanghyang Asri bukanlah
Tari pertunjukan. Tarian ini dilakukan oleh seorang wanita keturunan langsung.
Langsung Pangeran Jatikusuma, pimpinan adat masyarakat Cigugur saat ini. Doa Pangrajah berbahasa
Sunda yang dipimpin oleh tokoh adat Sunda Wiwitan berkumandang di ruang Cinem Gedung Paseban Tripanca Tunggal. Rama Anom, begitulah ia.
Sapa, diiringi musik kacapi suling, ia berdoa kepada Tuhan dengan caranya sendiri. Hal serupa juga dilakukan oleh pemangku.
Agama lain yang juga hadir, mulai dari pemangku agama.
Islam, Katolik, Protestan, Hindu, dan Buddha. Inti doa dari pemangku agama ini memiliki esensi yang
sampai jumpa di video selanjutnya
Harmonis, walaupun alat musiknya berbeda-beda, tetapi dalam pengaturan nada dan
Iramanya bisa seiring sejalan, itu kehidupan kita ini akan seperti sebuah pertunjukan orkestra yang akan indah gitu. Lilin-lilin toleransi ini selalu mereka jaga agar tetap benderang.
Meski cara mengucap rasa syukur mereka berbeda, ada satu ciri yang sama, yakni cinta kasih sesama manusia. Menyejukkan mata atau menyejukkan rasa.
Gitu, membuat pikiran kita cerah dan bahagia. Itu kan tentunya selalu dikemas dalam bentuk-bentuk seni ya, hiburan ya. Jangan.
Sampai nanti dulu leluhur kita masih bisa mewariskan mata air, tapi kita hanya.

Sudah dilakukan. Pada 22 Rayagung pagi, masyarakat Cigugur bersiap menyambut pergantian tahun itu.
Ngajayak menjadi salah satu rangkaian upacara adat ini. Ngajayak dilakukan dengan datangnya
Rombongan dari empat arah mata angin, utara, barat, timur, dan selatan.
11 pasang muda-mudi berjalan dari empat arah itu.
Membawa hasil bumi dalam tampah anyaman bambu.
Prosesi ini menggambarkan cinta kasih Tuhan.
Ada di setiap penjuru bumi.
Dalam perkembangan masyarakat Cigugur,
Mereka mencoba meluaskan tujuan dari upacara adat Serentahun.
Sebagai hiburan yang dituangkan dalam kesenian.
Dan tidak hanya berbentuk ritual saja.
Setiap tahunnya ada kesenian setempat.
Yang dihadirkan dalam rangkaian puncak upacara Serentaun.
Pada 22 Rayagung. Pasang muda-mudi yang membawa bibit-bibit padi ini. Ini sebagai ekspresi ya, ungkapan dari kebanggaan.
Bersyukur maka kita tidak bahagia kan. Nah, makanya dengan ditampilkan hiburan-hiburan, kesenian-kesenian atau sesuatu yang bisa menyejukkan mata atau menyejukkan rasa.
Membuat pikiran kita cerah dan bahagia.
Itu kan tentunya selalu dikemas dalam bentuk-bentuk seni ya, hiburan ya.
Dan kebetulan seni atau budaya atau tarian yang bangsa kita miliki ini sangat beragam.
Wangi kembang ngadalingding masiepan padata.
Tari Buyung menjadi satu tarian pertunjukan.
Yang selalu hadir dalam upacara adat Serentaun.
Tarian ini dilakukan oleh Wanoja Sunda.
Atau gadis Sunda yang juga bergerak dari empat mata angin yang berbeda.
Para penari membawa beban puyung.
Suatu tempat penampung air yang terbuat dari tembaga.
Gerakan tari ini menggambarkan orang yang sedang mengambil air.
Perlu keseimbangan para penari.
untuk membuat tarian
Buyung tidak terjatuh.
Penggambaran bahwa manusia sangat tergantung pada air.
Juga dimaknai pada tarian ini.
Tari Buyung diciptakan oleh pemangku adat Sunda Wiwitan Cigugur Kuningan.
Yakni Pangeran Jatikusuma dan istrinya Emalia Jatikusuma pada tahun 70-an.
Tarian ini terinspirasi dari Mojang Cigugur yang menyuhun.
Atau membawa air dari sumber mata air di kawasan Cigugur.
Kenapa tari Buyung?
Ini selalu menjadi tarian yang utama ada di upacara Serentahun.
Senantiasa juga mengingatkan bahwa.
Mari kita semua menjaga merawat bumi ini.
Tanah, air, udara.
Semua itu harus kita jaga.
Jangan sampai nanti dulu leluhur kita masih bisa mewariskan mata air.
Tapi kita hanya bisa mewariskan air mata untuk keturunan kita.
Selain menampilkan tari buyung, sejumlah kesenian lain juga ditampilkan.
Sebagai bentuk hiburan rakyat.
Mulai dari tari Jamparing Apsari,
Tari Puragabaya Gebang, juga Angklung Buncis.
Begitu masyarakat agraris Cigugur untuk merayakan Seren Tahun 22 Rayagung 1956 ini, termasuk juga dalam kesenian Angklung Buncis ini.
Mereka bernyanyi, mereka menari dan juga berjoget sebagai ungkapan rasa terima kasih mereka kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Sukacita upacara adat Serentaun bergeser ke Taman Sari Paseban.
Rangkaian penutupan acara adat Serentaun akan segera dilakukan.
Ribuan masyarakat tumpah ruah.
Di taman ini, mereka akan melakukan penumpukan padi.
Penumpukan padi diawali oleh pemangku adat.
Dilanjutkan oleh pihak pemerintah wilayah setempat.
Proses penumbukan padi tidak hanya dilakukan oleh para girang pangaping dari pemangku adat saja.
Tapi juga masyarakat dari Cigugur dan juga luar Cigugur juga harus berpartisipasi untuk melakukan penumbukan.
Tempatnya ada di Saung Panutuan.
Dan saya juga akan mencoba bagaimana sebetulnya proses penumbukan padi itu berlangsung.
Langsung. Yuk, langsung saja kita ke sana.
Dalam proses penutuan ini ada sekitar 22 kuintal padi yang ditumbuk secara bersama-sama.
Kuintal yang sudah ditumbuk hasilnya akan dibagikan kepada warga yang membutuhkan.
Sementara 2 kuintal sisanya akan disimpan di lumbung padi.
Prosesi ini dilakukan selama satu hari penuh.
Meski Serentaun sudah dilakukan setiap tahun,
Ada juga masyarakat yang baru tahu.
Dan mengikuti rangkaian upacara adat ini.
Cukup menyenangkan ya karena ini pertama kali juga, pengalaman pertama kali.
Terus ternyata menumbuknya itu berat juga, alat-alat tumbuknya berat.
Terus suara-suara dari tumbukannya juga enak buat didengar gitu.
Menyesalkan banget sih.
Meskipun berat ya numbuknya, tapi aku seneng banget.
Dan sebagai generasi muda yang pasti aku pengen banget gitu.
Melestarikan, mengenal gitu.
Dengan cara aku.
Dalam sejarahnya, Serentahun pernah dilarang selama 17 tahun oleh pemerintah pada 1982 hingga 19.
Masyarakat adat setempat berusaha untuk mematuhi peraturan dan tidak melakukan perlawanan.
Jadi titik temunya sepengertian, meskipun tidak sepengakuan gitu ya.
Pengakuan dalam arti.
Atribut keagamaan itu bisa berbeda.
Tetapi inti esensi dari keberagamaan, dari keragaman yang ada itu adalah menjunjung nilai-nilai kemanusiaan dan cinta kasih.
Bagi masyarakat Cigugur,
Serentahun dijadikan sebagai media agar mereka tak lupa akan jati dirinya sebagai bangsa Indonesia yang memiliki keunikan tersendiri.
Sudah sepantasnya tradisi ini dirawat, dijaga agar terus lestari.